Papa, ini dong baru suami tersayang.
Kalau ngeliat papa kayak gini, papa bagikan sendok deh mengaduk-aduk hati mama.
Pak, kayak gitu dong, olahraga tuh sehat, Pak.
Tapi jangan-jangan papa olahraga.
Ya juragan, I'm coming.
Sosok bahasa Inggris kamu.
Belajar-belajar dikit, juragan.
Nggak boleh. Bahasa Inggrisnya juga belum benar baik.
Ya bener baik.
Bawain barang-barang belanjaan saya.
Aduh. Berat, berat jasa ya teh.
Naon isina nya?
Ja bener baik.
Taruh sini, Mang Diman.
Tumben-tumbenan lu belanjanya berat jasa.
Jawab bener bae.
Allah, bener baik.

tengok bpirez untuk kekendalian wilayahways assessment
Lo semua udah bikin gue malu. Lu malah kalah dan minta ampun sama orang tua itu. Lek, itu orang mantan preman di Bandung.
Bandung. Sebelumnya gue pernah ada.
Masalah sama dia. Sorry, Lek.

Bukannya gue gak sopan sama orang tua.
Tapi lu semua memang gak ada apa-apanya buat gue.
Jadi lu semua.
Jangan macem-macem sama gue.
Ini dong baru.
Kalau ngeliat papa kayak gini.
Sendok deh mengaduk-aduk hati mama.
Pah, kayak gitu dong.
Olahraga tuh sehat, Pa.
Tapi jangan-jangan papa.
Buat mama ya, Pa.
Ayo Papa jujur buat Mama ya.
Biar papa gak kalah macan.
Sama si berondong tua ya, bocah tua.
Papa olahraga biar sehat kok.
Gak mau kalah sama berondong tua.
Aduh, aduh, aduh.
Teh yang seger.
Oh, siap, Juragan.
Ini udah kotak-kotak tuh jadi.
Ka mana ieu teh?
Biasana mah jam segini kieu teh.
Ira kamar mandi.
Kalau si Sri.
Aduh, terpaksa lah saya bikin sendiri.
sudah ada yang tersedia
Ini tehnya ke mana nih?
Nggak mungkin kita bisa jalan sendiri nih.
Kamu teh neangan naon, Sri?
Lihat teh nggak di situ?
Tadi nangkring di situ tehnya.
Si Sri mah.
Baru keluar dari kamar mandi.
Ya tidak tahu atuh.
Jalan-jalan tuh ke tetangga.
Si Sri jeung si Diman teh sarua.
wonyongannya jelemak teh ya
Ya, yang kecil itu mah cetek.
Yang gede atuh, Pak.
Itu teh asinnya punya Srigan.
Ya sebenarnya salahnya.
Jadi itu teh asin, kata Bi.
Di kampungnya kalau teh asin dicampurin bubuk genting.
Itu berkhasiat buat menyembuhkan penyakit, Gan.
Tapi dikit, tapi sakit.
Kamu lagi bukan bikinin teh yang seger buat saya.
Maaf, maaf.
Karena kan teh juragan.
Kamu harus kena hukuman.
Mau ini atau mau push up 1000 kali?
Push up juga terlalu berat, Juragan.
Pegang minuman kamu tuh.
Jangan diminum sama orang lain.
dua ratus kali sekarang
Saya setel ukuran.
mau lagi gan ya
mau lagi gan
Trời ơi.
Bener, Pak.
Dua.
Kayaknya tangan gue udah gak sakit lagi.
Apa berkat dipijit sama Reva kali ya?
Pelan-pelan dong ciuminnya.
Ya udah diem aja.
Yah, ini mau gue bukain.
Gue bisa sendiri kali.
Ya, gue serius kalau gue sayang sama lo.
Sesuai aturannya geng anak menteng.
Kalau ada anggota yang berkhianat.
Dia langsung dikeluarin dan motornya langsung disita.
Dia mengkhianati geng Menteng.
Si Sabrina ketahuan kalau udah mau nolongin lo kemarin.
Aduh, kenapa Sabrina nggak ngasih tahu ke gue ya dari awal?
Kalau resikonya bakalan seberat ini.
Kayaknya gue harus bantuin dia buat dapetin motornya.